Panjang umur kan?
Man, sini gue bentar.
Aku masuk kamar dulu lah ya.
Lama-lama di sini berubah pula nanti aku jadi obat nyamuk.
Sih kau.
Kok baru pulang sih?
Tadi gue nganterin Samuel dulu kali sampai rumah.
Lagian kan motor gue juga dititip di situ.
Lo sendiri kenapa ke sini?
Tahu. Pasti lo belum puas ya ketemu gue seharian.
Pede banget sih lo.
Gue datang ke sini karena khawatir sama lo.
Gue cuman kepikiran sama badan lo.
Tadi kan lo habis ketumpahan kuah bakso.
Cie, ternyata lo peduli ya sama gue ya.
Udah deh, gue lagi gak mood bercanda garing sama lo.
Ih, apaan sih? Udah gak apa-apa. Aman.
Buka jaketnya, kalau nggak dibuka gue yang buka nih.
Salep.
Gue minta lo jangan sering-sering main ke sini ya.
Oh, ya gue ngerti.
Takut Karin cemburu.
Atau Bella yang cemburu?
Aku tergoda.
buat aku tergoda
Untuk ngerjain lo.
Ao. Rese tau gak?
Lu tuh hobi banget ya mukul-mukul ya?
Biarin rasain.
Udah, gue balik.
Nih, jangan lupa obatnya pakai tiap hari.
Kalau boleh gue kasih saran.
Lo jangan kelamaan mikir ya tentang Samuel.
Soalnya gue takut.
Ntar nggak laku.
Lo denger ya?
Udah deh, lo gak usah capek-capek nyomblangin gue sama Samuel.
Udah ada pilihan.
Jika aku tak terpikat.
Mau bagiin undangan pernikahannya tante gue.
Eh, lo tenang aja, makan gratis sepuasnya buat lo.
Gue kantin duluan ya.
Ya udah, susul gua, oke?
Eh, Bella, Susan, nih.
Pas banget kalian juga lewat.
Gue mau bagiin undangan pernikahannya tante gue sama bokapnya Wulan.
Wah, kebetulan banget.
Gue juga.
Maksud lo apaan sih, Susan?
Mau bantuin lo.
Mau bantuin lo ngajak si Roman.
Loh, lo kenapa jadi musingin Karin?
Ya ilah, Karin sama Roman juga belum tentu pacaran.
Udah deh, lo tuh gak usah buang-buang waktu buat mikirin yang gak.
Enggak.
Iya juga sih ya. Undangan.
Berdua ikut gue.
Ini gue ada undangan buat lo.
Um,
Bokap gue. Datang.
Lagi nyari siapa?
Ini gue ada undangan buat lo, Roman, dan lain.
Pernikahan bokap gue.
Besok gue pasti datang kok.
Roman belum kelihatan, belum datang.
Bentar lagi mungkin.
Enggak, luka yang di lehernya udah sembuh belum ya?
Yaudah deh, kalau gitu gue masuk kelas dulu ya.
Aduh, si Susan mana sih, ke toiletnya lama banget deh.

Ngapain sih dia lama banget di toilet?
Gue tahu Roman itu suka sama lo.
Tapi lo belum jadian kan sama Roman?
Karena lo belum jadian sama Roman.
Itu artinya lo gak punya hak apa-apa.
Karena besok gue pengen ngajak Roman buat ke acara nikahan bokapnya Wulan.
Lo jangan baper.
Kalau lo mau ngajak Roman, ya ngajak aja gak apa-apa, gue gak ngelarang.
Emang Roman mau ya diajakin sama lo?
Maksud lo apaan sih, Karin?
Besok gue bakal pergi sama Karin.
Ke acara pernikahan bokapnya Wulan.